Dari hasil lab kue yang dimakan Rena memang terdapat botulinum toksin.
Apa itu, Dok?
Itu adalah racun yang berbahaya sekali yang bisa menyebabkan penderitanya sesak nafas.
Sebaiknya Pak Al segera melaporkan temuan ini ke polisi.
Karena bisa dibilang ini adalah percobaan pembunuhan.
Kebetulan memang saya sudah laporkan ke polisi dan sedang ditindaklanjuti.
Aduh, aduh, aduh.
Kangen gak sama oma?
Aku baik-baik aja.
Udah baik, alhamdulillah. Oma seneng dengarnya.
Hai Om Angga.
Cepet sembuh ya sayang ya, biar bisa cepet main lagi.
Al, ya udah kalau begitu gue langsung cabut ya.
Mau ngantar istri kerja dulu.
Udah banyak bantuin gue.
Itu Riza sama Yudi udah bisa lo bawa.
Tadi juga gue udah kasih tambahan sedikit buat mereka.
Ya ampun, lu jangan repot-repot lah, Al.
jadi gak enak gue
Enak gua. Yaudah, Tante Al, Andin, permisi ya.
Selamat pagi.
Rena.
selamat pagi rena
Dokter.
Suster cek tensi kamu ya.
Pak, Bu, hasil labnya Rena sudah keluar.
Dokter mau bicara sama bapak dan ibu di ruangan.
Aku sama Andin ke ruangan dokter dulu ya.
Pak Jimmy, tolong berjaga di sini ya.
Kalau ada satupun orang yang mau masuk sini, kabari saya.
ntar ya sayang ya
tuh tuh tuh
Kangen sama kamu.
Dari hasil lab, kue yang dimakan Rena memang terdapat botulinum toksin.
Itu adalah racun yang berbahaya sekali yang bisa menyebabkan penderitanya sesak nafas.
Sebaiknya Pak Al segera melaporkan temuan ini ke polisi.
Karena bisa dibilang ini adalah percobaan pembunuhan.
Kebetulan memang saya sudah laporkan ke polisi dan sedang ditindaklanjuti.
Saya minta Pak Al dan keluarga lebih hati-hati lagi.
Untung saja Rena memakannya cuma sedikit.
Kalau misalnya tidak, itu akan sangat bahaya sekali, Pak.
Makasih ya, Dok.
Jadi di lapas Ricky berkelakuan baik, Om?
Om juga seneng banget ngedengarnya.
Bagus deh kalau dia udah sadar, Om.
Ya, semoga aja hukumannya bisa dikurangin ya, Om.
Itu juga harapan Om.
Kasian sebenarnya Ricky.
terima kasih pak
Bentar ya.
Om angkat telepon dulu.
Kami dari Lapas Jatikarya ingin mengundang keluarga Pak Riki Alexandra.
Ada yang kami mau bicarakan tentang saudara Ricky.
Apakah Bapak ada waktu jam 11 siang?
Oh ya, terima kasih, Pak.
Ada apa, Om?
Ini, barusan orang lapas telepon Om.
Mereka minta Om datang ke sana buat bicarain soal Ricky.
Apa Ricky bikin masalah di sana?
Om coba aja deh datang ke sana dulu.
Jadi bisa tahu, Om.
Gimana kalau aku yang temenin?
kebetulan hari ini aku cuma ngajarnya sampai jam sepuluh
Oma suapin ya, makan yang pintar biar cepat sehat.
Oh, pinter sekali sih.
Nih, Oma ada titipan ini present kado buat kamu dari.
Ncus Mirna dan Miss Kiki.
Oma ambil satu ya.
Kamu mau Oma bacain nggak sambil kamu makan?
Coba kamu makan sendiri bisa.
Oma bacain ya.
Tuh, beruang dan ikan.
Ini pakainya ruangannya.
Kami dari keluarga Prasetya.
Mau menjenguk Reina.
Coba saya hubungi Pak Al dulu.
Gue gak boleh kecolongan lagi.
Gue harus lindungi Reina.
Ya, ada apa?
Di depan ruangan ada keluarga Prastia, Pak.
Mau menjenguk Rena, Pak.
Mereka boleh masuk.
5 menit nggak lebih ya.
Silakan bapak-bapak masuk dan hanya 5 menit, Pak.
kamu silahkan makan ya
Ada keluarga Prastia datang.
Mereka sudah diizinkan oleh Pak Al.
Oke, makasih, Pak.
Alhamdulillah Bu Rosa sehat.
Terima kasih ya.
Kalian sudah datang menjenguk Rena.
Iya, Ros, sudah seharusnya kita datang nengokin Rena.
Aku baik-baik aja, Om Macan.
Kan ada papa mama yang jagain.
Sekarang ada Oma yang jaga.
Aku.
Rena lagi makan ya?
Enak gak makannya?
Enak, Opacan.
Gimana kalau Om Macan yang suapin Rena?
Ros boleh kan ya, Ros?
Aku lagi sakit, Oma.
Makan lagi ya.
Sampai jumpa.